Kerja ratusan karyawan PT Freeport masih berlangsung.
Aksi mogok yang berlarut-larut membuat Kapolda Papua harus turun tangan.
Kapolda Papua tiba di Timika hari ini pukul 14.37 waktu Indonesia Timur.
Guna membantu memfasilitasi.
Direncanakan pertemuan akan dilaksanakan di Rimba Papua Hotel bersama manajemen.
Perwakilan SPSI dan perwakilan buruh.
Sebelumnya, meski telah difasilitasi oleh Kapolres Mimika,
Pertemuan antara manajemen Freeport dengan pihak SPSI dan perwakilan karyawan.
Belum juga membuahkan hasil.